Untuk mengetahui bagaimana proses dan tahapan vaksinasi, telah bergabung bersama kami.
Selamat siang, Bu Sri.
Bu Sri, kalau kita bicara tentang vaksinasi, vaksin Sinovac sendiri sudah dilakukan sejak tanggal 13 Januari lalu.
Dan vaksin Sinovac adalah vaksin yang inaktif atau vaksin yang sudah dimatikan virusnya.
Dan sebenarnya seperti apa, Bu, cara kerja dari vaksin ini sendiri untuk menangkal adanya paparan virus COVID-19, Bu?
Ya, selamat siang Pak Yuda.
Jadi seperti tadi diceritakan bahwa Sinovac, jadi vaksinnya namanya CoronaVac ya, pabriknya namanya Sinovac.
Ini satu vaksin yang dibuat dari virus yang dimatikan atau istilahnya whole cell inactivated vaccine.
Jadi artinya apa? Artinya virus yang dimasukkan itu sudah tidak hidup.
Sehingga dia tidak akan membuat satu penyakit.
Seperti kalau kita masukkan satu virus yang hidup.
Seperti kalau kita kena infeksi alami.
Maka dalam hal ini di dalam vaksin inactivated itu ada tambahan.
Yang kita sebut zat adjuvan.
Adjuvan ini terdiri dari aluminium hidroksida.
Dan inilah yang kadang-kadang membuat efek samping agak nyeri, agak bengkak di tempat suntikan.
Jadi itu yang harus diperhatikan.
yang kedua untuk vaksin inactivated tidak bisa kalau cuma satu kali penyuntikan

Nggak bisa kalau cuma satu kali penyuntikan. Karena suntikan pertama itu yang terangsang adalah yang kita sebut sel memori.
Jadi kita ini mempunyai sel limfosit namanya sel darah merah.
Yang dia bisa mengenali satu antigen kita sebutnya yang masuk dalam badan kita.
Kemudian dia membuat memori.
Membuat satu kenangan begitu ya.
Dan ini adalah diberikan pada suntikan yang pertama.
Jadi yang suntikan yang pertama antibodinya memang meningkat, cuman masih rendah.
Nah, baru yang suntikan kedua lah.
Kemudian dia sudah ada memorinya.
Sudah mengenal, maka 14 hari kemudian kita suntikan yang kedua.
Baru membuat suatu antibodi yang tinggi mencapai yang kita sebut ambang pencegahan atau protective level.
Maka untuk vaksin inactivated itu tidak bisa kalau hanya satu kali.
Ya satu pasang.
Primary-nya ini harus vaksin 1 dan vaksin 2 dengan interval tertentu.
Jadi kalau hanya satu kali antibodinya pasti masih.
Itu yang kita harus cermati untuk vaksin inactivated.
Ya, Bu Sri, dengan demikian bisa dikatakan ketika terjadi kasus seseorang terpapar virus corona seperti di Bandung,
Ada 7 relawan.
Kemudian di Sleman, Yogyakarta.
Bupati juga terpapar setelah menjalani vaksin ini karena memang sel memori antigen mereka belum terlalu kuat.
Dan memang perlu ada dua kali penyuntikan sebelum akhirnya mendapatkan antibody yang sangat sempurna.
Lalu apakah hal ini terjadi memang karena mereka terpapar virus?
Ataukah memang tadi Ibu katakan meskipun.
Ini adalah inactivate virus.
Apakah memang ada kemungkinan dampak lain, Bu?
Beda ya.
Uji di Bandung dengan 7 kasus pada uji klinis dengan pemberian dia sudah selesai.
Sudah dua penyuntikan.
Kemudian di follow up selama 3 bulan.
Tetapi kalau ibu yang Bupati Sleman itu lain.
Itu baru disuntik beberapa hari kemudian dia positif.
itu beda sekali
Itu beda sekali.
Jadi kalau yang Bupati Sleman, saya kira itu bisa terjadi.
Karena memang.
Apa namanya, infeksi virus itu begitu terkena itu nggak langsung sakit.
Tetapi ada proses di dalam badan kita yang kita sebut masa inkubasi atau masa tunas gitu ya.
Jadi dari masuknya virus ke dalam badan kita sampai keluar gejala.
Itu yang kita sebut masa inkubasi.
Tiap infeksi, tiap virus atau bakteri itu berbeda-beda.
Untuk COVID ini sekitar 2 sampai 14 hari.
Makanya kenapa isolasi 14 hari.
Karena masa inkubasi paling lama itu 14 hari.
Jadi di dalam masa inkubasi ini belum ada gejala.
Tentunya orangnya juga nggak tahu kalau dia sedang dalam masa inkubasi.
Maka waktu itu disuntik.
Disuntik kemudian keluarlah pada waktu masa inkubasinya sudah selesai.
Maka timbul gejala dan kita periksa positif.
Jadi itu bisa saja terjadi.
Karena dia dalam masa inkubasi.
Tapi pada umumnya tidak menjadi berat.
Karena itu tadi.
Sudah ada, ya walaupun sedikit hal memorinya sudah aktif begini.
Biasanya tidak terlalu tinggi anunya gejalanya.
Tetapi dia tidak bisa mencegah karena belum selesai.
Tetapi kalau yang di Bandung lain.
Kalau yang di Bandung itu memang untuk mengetahui efikasi suatu vaksin pada uji klinis.
Itu harus selesai dulu pemantauan.
Juli 3 bulan untuk interim analisis.
Jadi memang seperti diketahui penyakit itu terjadi kalau ada interaksi dari tiga faktor.
Kita sering mengatakan istilahnya host, agent, dan environment.
Jadi hostnya itu adalah si orangnya itu sendiri.
Agentnya adalah penyebabnya, dalam hal ini virus COVID.
Dan kemudian environment adalah lingkungan.
Dari tiga faktor ini berperan.
Mana yang paling lemah, di situlah kemudian menjadi penyakit.
Jadi di dalam hal ini belum tentu si orang itu imunnya rendah.
Tetapi kalau itu tadi.
Kalau virusnya banyak atau virusnya ganas.
Kemudian lingkungan di kantor misalnya.
Beberapa orang juga sakit dibandingkan hanya satu orang.
Atau dia di dalam bus, di dalam Transjakarta dan sebagainya.
Itu akan berbeda.
Jadi itu masih mungkin saja.
Terjadi untuk yang
Klinik. Saya kira demikian.
Baik, Ibu, ini terkait dengan orang yang sudah divaksin.
Ternyata dia positif.
Apakah memang akan mendapatkan vaksin untuk tahap kedua?
Ataukah sementara karena dia sudah terpapar tidak lagi harus mendapatkan vaksin, Bu?
Sementara kita tidak berikan kepada yang sudah pernah COVID.
Karena memang indikasinya adalah yang belum pernah kena COVID.
Jadi kalau sudah pernah kena,
Kemudian di tengah-tengah dia kena.
Ya, insya Allah moga-moga dapat antibodi dari virus yang baru ini.
Yang masih hidup gitu ya.
Jadi dia juga membuat kekebalan.
Moga-moga ini sebagai.
tetapi secara alam
Suntikan yang kedua, tetapi secara alami. Jadi kita tidak akan berikan untuk vaksinasi yang kedua.
Ini terkait dengan vaksin yang akan diberikan ke Indonesia, Bu.
Ada 6 jenis macam vaksin yang mungkin memang nanti akan diberikan secara bertahap bagi masyarakat.
Seandainya misalkan saya divaksin pertama dengan brand Sinovac.
Kemudian nanti menggunakan brand yang lain.
Apakah itu akan mengurangi efektivitasnya?
Atau tidak ada masalah sama sekali, Bu?
Iya, kalau secara umum ya.
Secara peraturan vaksinasi.
Kita tidak memberikan vaksin yang berbeda platform.
Karena ini yang COVID ini platformnya bermacam-macam.
Nanti ada yang viral vector.
Ada yang RNA.
Ada lagi yang mungkin apa namanya dengan apa itu namanya DNA juga.
Jadi tergantung dari platform yang.
Kalau platformnya berbeda, saya kira tidak mungkin kita ganti ya.
Dan juga penelitiannya belum ada.
Kita biasanya melihat apakah pernah diteliti oleh di luar misalnya.
Dia mengganti-ganti dengan merek lain.
Selama belum ada penelitiannya kita tidak menganjurkan.
Jadi seharusnya adalah vaksin yang sama.
Kalau sampai terpaksa ya.
Asal platformnya sama mungkin masih bisa dipertanggungjawabkan.
Tapi kalau platformnya sudah berbeda,
Kita tidak menganjurkan.
Karena mungkin antibodinya berbeda terbentuknya.
Ya, Ibu, kalau kita bicara tentang vaksin lain.
Setiap tahun harus di renewal ya.
Ataupun diinjeksi lagi.
Apakah kemungkinan nanti vaksin COVID-19 akan juga melakukan hal
mengingat strain yang banyak
Mengingat strain yang baru seperti di Inggris.
Kemudian di beberapa negara lain juga ditemukan.
Apakah memang nanti akan terus dilakukan pengembangan?
Sehingga masyarakat tetap akan divaksin setiap tahunnya, Bu.
Ya, kita masih belum bisa menentukan ya.
Karena mutasi-mutasi ini kan juga.
Kalau mutasi kecil-kecil itu tidak berpengaruh sebetulnya.
Pada vaksin yang sudah terbentuk.
Kecuali kalau mutasinya major ya.
Jadi asam aminonya memang banyak yang berganti.
Dan mungkin itu bisa menjadi strain lain.
Yang kemudian tidak ampuh lagi vaksinnya.
Jadi ini belum ada ketentuan bahwa kita harus mengganti vaksin.
Tetapi bukan hanya mengganti jenis strainnya saja.
Tetapi mungkin antibodinya sudah turun.
Tetapi vaksinnya vaksin yang sama.
Kalau influenza itu tiap tahun yang bersirkulasi bisa berbeda.
Jadi kita juga mengganti.
apakah tahun ini
Apakah tahun ini dengan tahun depan itu sama atau tidak isinya.
Karena influenza ada A, B, C, ada tipenya bermacam-macam.
Dan ini kita bisa kombinasikan begitu.
Kalau di corona ini belum sampai ke sana.
Jadi sementara kita masih belum mengatakan bahwa kita harus ganti strain.
Tetapi kalau ulangan masih mungkin.
Apakah setahun sekali atau saya tidak tahu.
Belum ketahuan ini.
Kita tunggu mungkin penelitian-penelitian di tahun 2021.
Ini akan memberikan satu pencerahan untuk itu.
Terima kasih untuk waktunya berbincang bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Selamat bertugas kembali, Bu.